Salah satu tradisi masyarakat Indonesia menjelang Lebaran adalah pulang ke kampung halaman untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri bersama keluarga dan kerabat.
Saat menjelang Hari Nan Fitri, kebutuhan masyarakat terhadap uang rupiah pecahan kecil meningkat untuk saling berbagi.
Bank Indonesia dengan penuh tanggung jawab menjalankan tugas mengedarkan rupiah kepada masyarakat untuk memenuhi kebutuhan tersebut.
BI Peduli Mudik Fitrah Bersama Rupiah 2018 kembali hadir di tengah-tengah masyarakat.
Yaitu di rest area kilometer 57 Tol Cikampek.
Pada tanggal 7 sampai 11 Juni 2018.
Melalui kegiatan ini, BI menyediakan fasilitas penukaran uang pecahan kecil bagi masyarakat yang berada dalam perjalanan ke kampung halaman.
Uang tersebut tidak dipungut biaya.
Masyarakat cukup menunjukkan kartu identitas dengan maksimal nominal penukaran sebesar 3,7 juta rupiah.
Agar distribusi uang rupiah pecahan kecil tersebar dengan baik di masyarakat.
Kali ini Bank Indonesia kembali menyelenggarakan BI Peduli Mudik 2018.
Sama dengan tahun sebelumnya dengan tema Fitrah Bersama Rupiah.
Bank Indonesia menyediakan layanan penukaran uang kecil bagi masyarakat.
Serta refreshment dan pemberian free tajil.
Dan untuk para pemudik yang ingin melakukan penukaran uang,
Guna memenuhi kebutuhan, apa itu untuk berbagi kesenangan gitu ya.
Bisa melakukan penukaran di tempat yang telah kita tentukan.
Bank Indonesia juga menyediakan fasilitas isi ulang uang elektronik.
Sosialisasi ciri-ciri keaslian uang rupiah.
Refreshment dan cek kesehatan.
Serta pembagian takjil untuk pemudik.
Bagi para pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi,
Jaga kesehatan dan kondisi kendaraan Anda agar aman sampai tujuan.
Jangan lupa, pastikan saldo uang elektronik.
Cukup untuk bertransaksi di jalan tol agar lebih nyaman.
Pas ngelihat acara Fitrah Bersama Rupiah BI Peduli Mudik,
Saya langsung tertarik buat lihat.
Ternyata bisa nuker uang dan memudahkan banget buat ngasih THR ke kampung halaman.
Acara ini sangat bagus.
Kalau bisa jangka waktu penukarannya itu lebih lama.
Jadi orang-orang itu nggak terlalu panjang antrinya.
Bank Indonesia terus berkomitmen untuk memenuhi kebutuhan masyarakat terhadap ketersediaan uang rupiah.
Salah satunya melalui kegiatan BI Peduli Mudik Fitrah Bersama Rupiah.

salah satunya melalui kegiatan bi peduli mudik fitra bersama rupiah